Ini dia kucing ras yang dikembangbiakan oleh Roni, seorang warga asal Surabaya, Jawa Timur.
Kucing-kucing ras yang dikembangbiakan adalah yang berukuran besar seperti Maine Coon serta
Ragdoll. Ada juga jenis British Shorthair dan British Longhair asal Inggris yang dikenal.
Menggemaskan. Untuk kucing jenis Maine Coon, kucing ini terkenal sebagai kucing ras yang panjangnya
Bisa mencapai 1 meter dengan tinggi badan 50 cm. Awalnya Roni hanyalah seorang pecinta kucing.
Ia memelihara beberapa ekor kucing ras yang diimpor langsung dari negara asal. Lambat laun,
Kucing yang dimilikinya ini berkembang biak hingga berjumlah banyak. Dari beternak kucing.
Ras luar negeri ini, Roni mengaku bisa meraup omset hingga ratusan juta rupiah. Baru satu pasang ya. Kalau kucing-kucing
Kucing yang lainnya sekitar ada total 40.
40 ekor. 40 ekor. Jenis apa aja itu, Pak? Ada ragdoll, ada Maine Coon, terus ada apa ini satu lagi itu.
Harga kucing ras ini berkisar antara 8 hingga 35 juta rupiah. Untuk ragdoll harganya mulai 30
Hingga 35 juta rupiah usia 3 hingga 6 bulan. Sementara untuk British Shorthair biasa dilepas 20.
Sementara Maine Coon dengan usia 3 bulan dijual 8 hingga 15 juta rupiah.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.